Saya dan adik saya taunya ibu saya itu kerja di pabrik.
Ibu tuh jarang pulang.
Tapi untungnya kita itu dijagain sama nenek.
Dan saya sama sekali gak pernah curiga sama ibu.
Non, 5 menit lagi ya?
2 menit lagi deh.
Satu.
Menit lagi juga gak apa-apa deh buat kamu.
Udah selesai tugasnya?
Kalau nggak membantu, nggak usah nanya-nanya ya.
Ini Mama buatin kamu brownies.
Aku mesti siaran.
Kamu lanjut aja kerja.
Makasih ya, Ma.
Kalau nggak dimakan juga nggak apa-apa.
Masih ada aku sama anak anak lain.
Selamat malam pendengar sekalian.
Kembali bersama saya Fitri Natasha di acara Suara Hati Ibu, acara yang paling kalian tunggu-tunggu.
Nah, seperti setiap malam.
Aku akan membuka hotline.
Dan menunggu orang-orang yang mau curhat di sini.
Sudah ada penelpon ya?
Radio Damai FM.
Dengan siapa ini?
Panggil aja saya Ratih.
Baik, Ratih. Kamu yang tenang.
Nanti kalau kamu udah tenang,
Baru deh kamu keluarin semua unek-unek kamu.
Saya bener-bener lagi sedih banget.
Ibu saya.
Itu.
Ibu saya ternyata perempuan malam.
Kamu masih dengar aku kan?
Rati, aku turut prihatin dengan keadaan kamu.
Kamu masih bisa cerita.
kamu masih bisa cek suara
kamu masih bisa cerita
Saya dan adik saya taunya ibu saya itu kerja di pabrik.
Ibu tuh jarang pulang.
Kita itu dijagain sama nenek.
Dan saya sama sekali nggak pernah curiga sama ibu.
nah kita tak pernah berdua kebawa
Boni, bangun.
Bangun sayang, kita pindah.
Nak yuk.
Ibu udah pulang.
Kamu tidur aja.
Ayo pindah ke kamar ya.
Kalau ibu udah 2 hari 2 malam.
Gak pulang-pulang sih, Nek?
Ibu kamu itu mungkin sibuk.
Yaudah kalau gitu.
Kalian berdua tidur kamar nenek aja ya.
Boni di kamar nenek.
Tapi walaupun ibu kayak gitu, kita
Itu deket banget sama ibu.
Hasil nilai rapot kalian bagus-bagus semua.
Kalau nggak bagus nanti ibu marah.
Ibu tuh gak bakalan marah sama kalian.
Tapi ibu paling cubit kalian.
Makasih ya, Bu. Ibu udah mau ngambilin rapot kita.
Padahal kan ibu kerja pulang pagi.
Ini udah kewajiban ibu.
Ibu tuh sayang sama kalian berdua.
Rati juga sayang banget sama ibu.
Oh iya, karena anak ibu ini hebat, nilainya bagus-bagus.
Ibu mau traktir kalian.
Aku mau jalan-jalan ya, Bu.
Ya udah, sekarang kita masuk dulu.
Mandi, ganti baju terus jalan-jalan.
Seneng kan kalian?
Senang banget, Bu.
Bu, makasih ya udah ajak kita makan, terus jalan-jalan seharian sama beli mainan, Bu.
Iya sayang, Mami ini kan bekerja buat kebahagiaan kalian.
Kok dia gitu sih, Bu?
udah padanan bu
Kok
udah padanan bu
udah padanan bu
udah padanan bu
udah padanan bu
Eh, jangan dilihatin.
Itu nggak baik. Itu emang pekerjaannya si ABG itu.
Dia kerja apa, Bu?
Pokoknya dia itu kerja gak baik. Disebutnya perempuan malam.
Kalian jangan kayak gitu ya.
Udah yuk kita masuk mobil aja.
Kak, jangan sampai keluar garis.
Tahu nggak sih ibunya Ratih sama Bon itu siapa?
Ibunya mereka itu perempuan malam.
Kenapa sih mereka nggak mau temen sama kita?
Kakak juga nggak tahu, Bon.
Ratih, Wani, kalian tuh ngapain main di sini?
Nih, ibu beliin es krim buat kamu.
Bahkan waktu aku sama Boni masih sekolah.
Orang tua murid tuh datang ke sekolah kami buat demo.
Mereka gak mau kami sekolah di situ lagi.
Gak ada satupun orang yang belain aku ataupun adik aku, Mbak.